Jadi selain rezeki, maut, dan jodoh yang jadi rahasia ilahi, sikap Partai Amanat Nasional di tahun politik ini pun masih menjadi teka-teki dan rahasia nih yang belum terbaca.
Makanya kita anggap menjadi masih liar di keadaannya.
Saya akan ajak Anda untuk mencoba membaca sedikit bagaimana langkah politik PAN di Pilpres kali ini bersama Mas Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Terima kasih Mas Viva sudah datang.
Kemudian ada Bung Ray Rangkuti, analis politik dari Lingkar Madani.
Terima kasih Bung Rey sudah datang.
Saya mau tanya ke Mas Viva nih, banyak yang bertanya-tanya.
Jadi selain rezeki, maut, jodoh gitu ya, PAN juga belum terbaca katanya di Pilpres tahun ini.
Ini sebenarnya PAN ini menjelang tahun politik atau di tahun politik ini masih ada di barisan Jokowi atau sudah ada di seberang gitu, Mas Viva?
Pan itu adalah partai pendukung pemerintah yang dibuktikan dengan ada kader PAN masuk di kabinet.
Jadi PAN itu adalah partai pendukung pemerintah.
Terhadap pemerintah bukan hanya PAN yang di DPR.
Seluruh fraksi, baik partai politik yang ada di dalam pemerintah atau di luar pemerintah, menjalankan fungsi konstitusional, yaitu melakukan proses pengawasan terhadap lembaga eksekutif.
Nanti tanggal 4 sampai 10 Agustus 2018 akan ada pendaftaran calon presiden.
Sekarang ini terjadi proses maturasi pematangan.
Dalam pembentukan koalisi.
Menurut Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017, calon tunggal bisa.
Dan itu sesuai dengan undang-undang.
Tetapi dengan konteks yang sekarang ada aspirasi sebaiknya jangan calon tunggal.
Bisa lebih dari satu pasangan calon.
Bisa dua dan juga bisa tiga.
Nah, posisi PAN sekarang menunggu hasil Rakernas.
Karena PAN tidak bisa mengusung sendiri.
Seperti apa yang telah di.
Dikatakan oleh Ketua Umum Bang Zulkifli Hasan.
Koalisi apa juga belum tentu, belum masih dibicarakan.
Akan ditentukan.
Sesuai pertama nanti platform partai yang berkoalisi bagaimana.
Terus yang kedua, kesamaan di dalam program program bagaimana.
Yang ketiga, hal hal yang berkaitan dengan teknis komunikasi dari masing masing partai politik itu bagaimana.
Sehingga itulah yang akan menyebabkan PAN menentukan sikap.
Pada saat Rakernas bulan April kira-kira.
Berarti bulan ini gitu.
Bulan-bulan dalam waktu dekat.
Ya dalam waktu dekat PAN akan menentukan.
Jadi sekarang ini sebagian partai politik yang belum menentukan pilihan politiknya bukan hanya PAN.
PKB, Partai Demokrat, Gerindra, PKS, kan buktinya belum ada deklarasi.
Jadi masih liarnya banyak nih ya.
Ada lima partai yang apa?
Tapi seluruhnya kondisi sekarang itu adalah dalam proses untuk pematangan situasi untuk menentukan koalisi.
Mas Viva, dalam rumah tangga itu kan ada yang memutuskan, oh, kita tetap menikah bersama berbulan madu atau kita harus berpisah di tengah jalan.
Kan melihat apa ya kecocokan nggak selama ini?
Selama ini ketika kita berumah tangga cocok apa enggak?
Nah, selama ikut bulan madu, ikut barisan di Presiden Jokowi.
Anda melihat secara spirit, secara visi, secara program gitu, banyak kesamaan nggak?
Atau lebih banyak.
Perbedaannya dengan Presiden Jokowi sebenarnya?
Ya, ada beberapa capaian pemerintah yang berhasil.
Tetapi juga ada beberapa target pemerintah yang belum maksimal gitu.
Jadi intinya bahwa proses koalisi di sistem presidensial dalam era multi partai untuk khas Indonesia itu memang sangat menarik.
Karena misalnya PAN berbeda dengan pemerintah soal undang undang pemilu.
Tetapi baru.
Mas misalnya juga.
Nasdem, P3.
Berbeda dengan pemerintah soal undang undang MD3.
Jadi berbeda antar partai koalisi itu bukan khas PAN.
Tetapi khas dalam sistem koalisi partai politik yang sama sama berkomitmen untuk membentuk pemerintahan pasca pemilu.
Jadi Anda ingin menunjukkan bahwa PAN ketika berbeda itu bukan berarti mengkhianati presiden atau mengkhianati pemerintah.
Jadi fungsi pengawasan dari Partai Amanat Nasional di DPR adalah dalam rangka untuk mendorong.
Agar pemerintah itu menjalankan fungsi fungsi konstitusional agar bersih, kuat, dan berwibawa.
Susah nggak sih membaca sikap PAN ini?
Apakah kalau kita sih membacanya susah sekali.
Ini satu sisi ada di kabinet, kemudian ada wacana juga ingin membuat poros ketiga, poros nasionalis.
Ada juga ingin bergabung dengan koalisi Prabowo karena koalisi reunian di pilkada-pilkada.
Ini gampang atau sebenarnya cuma saya aja yang susah membaca?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali di usajaran berikut ini
Kira-kira apa cuma saya atau redaksi CNN Indonesia saja yang sukar membaca arah PAN ini, atau memang Anda lebih mudah membaca PAN sebenarnya?
Sebenarnya sebelum ada pendaftaran ke KPU, semua masih bisa berjalan dinamis ya.
Kalau bahkan satu hari sebelum penutupan bisa semua hal bisa berubah.
Kalau di dalam politik Indonesia.
Tapi kalau saya mau mendekati cewek gitu kan saya harus ada pendekatan-pendekatan sebelum saya.
Bahkan yang sudah berikrar akan melakukan koalisi bisa bubar di tengah jalan.
Kalau hitung hitungannya nggak cocok juga kan.
Tapi kalau saya melihat apa yang dilakukan oleh Pak Zul dalam konteks ini, setidaknya menurut saya beliau menegaskan tiga hal.
Pertama adalah.
Mungkin cara beliau membaca koalisi dengan katakan Gerindra PKS ini tidak terlihat prospeknya seperti apa.
Dan sebagai partai tentu saja kita tidak ingin membangun koalisi yang justru tidak jelas apa prospeknya.
Kan kira-kira gitu ya. Anda lihat nggak jelas tuh prospek koalisi reuni itu.
Pertama, tingkat kemenangan kan tetap di bawah 25%.
Mentoknya tetap 25% kan.
Siapa pun diutak atik.
Yang menariknya ketika diutak atik dengan siapa pun Pak Prabowo, dari PAN-nya nggak ada. Ya kan?
Jadi Prabowo dengan siapa, Prabowo dengan siapa.
Tapi dengan PAN itu nggak masuk.
Meskipun di Rakernas Bandung tahun lalu Pak Zul sudah dicalonkan menjadi calon presiden.
Makanya kan dalam peta koalisi yang baru ini kan jelas ini nggak masuk nih.
Pak Zul ini nggak ada namanya di antara.
Misalnya Prabowo dengan Pak Zul itu nggak, dalam beberapa survei pun kita melihat misalnya nggak dicocokkan.
Artinya kan buat apa mendukung sebuah koalisi yang justru tidak memberi tempat.
Bagi kita untuk hadir di dalamnya.
Yang ada kan kemungkinan menarik dari calon calon yang lain gitu.
Dalam kerangka inilah kemudian masuk ke pendapat kedua.
Bagaimanapun jenis kelamin dari semua partai politik kita ini kan pragmatis saja.
Kalau dia nggak dapat di sini, dia pindah ke yang lain.
Kalau misalnya dia bisa melakukan negosiasi ke yang lain itu dapat dua tiga menteri kan lumayan.
Meskipun tidak harus dicalonkan sebagai calon Wakil presiden. wakil presiden.
Apalagi sekarang misalnya PAN sudah tanam saham, dapat satu anggota kabinet di dalam.
Apa namanya, di dalam struktur kabinetnya Pak Jokowi gitu.
Dan itu bisa dilanjutkan untuk apa namanya berikutnya gitu.
Dan yang ketiga, saya merasa juga ada persoalan eksistensialitas dari Pak Zulkifli.
Kan kalau yang selama ini kelihatan adalah Pak Amin, ini Amin, ini Amin.
Seolah olah beliau ini seperti ketua umum bayangan, kira kira gitu.
Dengan menyebut ini sebetulnya beliau memberi sinyal bahwa dia bisa mengambil keputusan yang bisa berbeda dengan Pak Amin.
Jadi kalau Pak Amin kelihatan sangat condong.
Berada dalam kubu.
Katakanlah koalisi dengan Pak Prabowo gitu.
Nah, Pak Azrul bisa juga berbeda gitu.
Di satu segi Pak Zul ingin mengatakan saya ini ketua umumnya.
Yang Anda baca ada perbedaan signifikan atau berpura pura berbeda aja?
Panggung depan dan panggung belakang berbeda gitu maksudnya.
Bisa ya, bisa tidak gitu aja.
Tapi itu penting juga bagi Pak Zul.
Untuk menjelaskan itu kepada publik.
Sehingga tidak selamanya pan itu dilihat ke mana arahnya Amin Rais gitu.
Sehingga sebagai ketua umum.
Kan dia punya.
Sesuatu yang bisa ditonjolkan sebagai memang ketua umum.
Bukan ketua umum administratif.
Tapi ketua umum yang memang benar benar ketua umum.
Kalau kita melihat manuver PAN selama ini baik.
Faktor yang keempat menurut saya.
Karena mulai ada keraguan di PKB untuk bergabung dengan koalisinya Pak Jokowi.
Saya pikir kalau memang PKB keluar betul.
Nah, ini kesempatan yang cukup bagus bagi PAN untuk masuk menutupinya.
Itu tadi.
Dengan bargaining yang
Kembali ke faktor kedua.
Kalau kita dapat.
Untung, kenapa kita ngambil yang rugi?
Tapi kalau kita bicara manuver PAN selama ini.
Baik di parlemen ataupun di kabinet.
Di koalisi pilkada misalnya.
Sejak DKI tahun lalu.
Anda lihat secara iklim.
Anda melihat PAN ini ada di gerbongnya Pak Jokowi atau memang lebih
Kalau dibuat irisannya.
Jelas perbedaan PAN dengan Pak Jokowi itu jauh lebih banyak.
Mungkin kalau kita buat angka persentase 70-30.
Itu mungkin hanya berhubungan dengan.
Dengan penataan aparatur negara.
Karena kebetulan menterinya adalah orang PAN gitu.
Tapi perbedaannya hampir di semua lini ya.
Bahkan kasus 212 dan 412.
Di mana kelihatan PAN justru berada dalam satu barisan yang kuat.
Dengan kelompok oposisi ini.
Memperlihatkan bahwa sikap sebetulnya ya.
Pada detik di mana Pak Jokowi.
Berada hampir di ujung ininya ya.
Tapi PAN justru berada di luar.
Itu sesuatu yang.
Menjadi catatan betapa jauhnya.
Perbedaan antara Pak Jokowi selera politik.
Belum Anda lihat lagi ke bawah.
Kalau kita lihat di bawah ini irisan.
Saya baru melihat Pak Viva malam ini agak.
Lembut sedikit lah kira-kira.
Tapi sebetulnya secara umum kalau kita lihat di pan-nya ini.
Pikiran yang bisa berhubungan dengan Pak Jokowi.
Jadi kalau Anda lihat bahwa.
Ketika dalam beberapa wawancara terakhir.
Pak Zulkifli Hasan.
Justru malah mengisyaratkan setelah poros ketiga.
Dianggap kurang memungkinkan.
Tidak mungkin juga. Apa namanya?
Ya sudah lah, kita nggak apa-apa deh.
Cari yang realistis bersama Pak Jokowi.
Kita pun tidak, nggak apa-apa deh.
Kalau kata Pak Zul.
Nggak harus kita menjadi calon wakil presiden juga nggak.
Ini menurut Anda? Ya, itu yang saya sebut.
Tadi, kan itu saya sebutkan tadi.
Kalau di sini pun.
Beliau tidak jadi calon presiden.
Nama Pak Zul tidak pernah disebut.
Di dalam konteks kelompok ini gitu.
Ada adalah ya kalau bukan dari PKS.
Yang katakanlah yang nggak punya partai.
Kemudian dicocok cocokkan dengan Pak Prabowo.
Tapi nama Pak Zul dengan Prabowo itu nggak pernah dipasangkan.
Hampir sama tidak pernah dipasangkan.
Jadi kan kalau melihat realitasnya.
Kita tidak melihat ada juga di situ.
Semacam digabungkan jadi satu.
Ya melihat potensi ini masuk ke dalam.
Kita masuk ke dalam.
Itu yang saya sebut tadi, PKB kelihatan ragu-ragu antara mau tetap di kubu Jokowi atau.
Bentuk poros baru atau nanti bergabung dengan porosnya Demokrat.
Saya pikir kalau sekiranya.
Pak Jokowi juga merasa bisa saja welcome.
Terhadap kehadiran PAN ini.
Di dalam struktur koalisinya.
Selama lagi-lagi catatannya.
PKB memang ragu ragu untuk masuk.
Jadi kunci ada di PKB, bagaimana positioning PAN menjadi lebih.
Kalau PKB tetap ingin keluar.
Mau membentuk poros baru.
Atau mungkin bergabung dengan porosnya Pak Prabowo.
Ya tentu saja.
Sangat memungkinkan Pak Jokowi.
Diuntungkan dengan kehadiran PAN di dalam koalisi ini.
Mas Viva, tadi kalau kita baca.
Bagaimana bukan manuver saja.
Tapi pernyataan pernyataan Pak Zul.
Kayaknya agak condong ya sudah lah.
Kayaknya lebih nyaman dengan Pak Jokowi lagi.
Kita lebih realistis, lebih nyaman.
Atau apa pun lah bahasanya.
Tapi menurut Bung Rey tadi.
Banyak sekali, terlalu banyak perbedaan.
Terlalu banyak irisan perbedaan.
Yang kemudian membuat mungkin saja konstituen PAN.
Agak tidak setuju gitu.
Kembali bergabung atau menikah dengan Presiden Jokowi.
Posibilitasnya Anda tetap menabrak itu atau gimana?
Misalnya, Mas. Jadi yang pertama.
Pak Amin Rais dengan Pak Jul itu.
Memang terkadang dalam wacana publiknya.
Itu aksentuasi pernyataannya berbeda.
Kalau menurut kami yang di dalam sih.
Tidak ada keretakan hubungan.
Di internal kader tidak ada.
Itu pertama ya.
Jadi karena posisi PAN sekarang itu adalah.
Partai pendukung pemerintah.
Ya kita tunggu sampai tahun 2019 ya kan.
Tetapi nanti pada Agustus.
Kan ada proses untuk.
Nanti bulan April.
Kita akan melakukan rakernas.
Mengundang seluruh wilayah dan kader-kader.
Kita akan tentukan.
Untuk posisi pilpres.
Kita berkoalisi dengan.
Karena untuk koalisi itu.
Ya, apa kata Bang Yul?
Tidak boleh menang-menangan.
Dalam sistem pemerintahan presidensial.
Apa yang telah dilakukan dalam proses koalisi itu.
Posisi, komposisi, dan lain sebagainya.
Itu juga menjadi bagian penting.
Untuk membangun platform koalisi.
Proses untuk pematangan terhadap.
Pembentukan koalisi ini kan.
Sudah mulai terbentuk ini.
Ya kan? Nah, tetapi.
Dan dinamika partai politik.
Ya kita lihat.
Bahwa kalau untuk kritik.
Kalau untuk kritik.
Kritik memang harus keras.
Tetapi kritik dalam rangka yang konstruktif.
Jadi menurut Anda.
Apa yang dilakukan Pak Amin Rais kepada Presiden Jokowi.
Itu bagian dari kritik yang konstruktif.
ya itu merupakan bagian dari kritik
Dan dari sisi substansi.
Kita tidak bicara soal substansi.
Dalam proses demokrasi itu penting.
Fungsi pengawasan di DPR itu juga penting.
Dan yang satu lagi.
Untuk mengkritik lembaga lembaga negara.
DPR maupun pemerintah.
Itu juga menjadi bagian penting dalam peningkatan kualitas demokrasi.
Tapi itu nggak membuat PAN menjadi lebih minder?
Atau menjadi agak
Nggak enak gitu.
Ketika ingin bergabung atau melamar bergabung bersama.
Kembali ke koalisi Presiden Jokowi.
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Mas Viva.
kita akan segera kembali ke usaha jalan berikut ini
Tetaplah bersama kami.
Sebelum saya akan ke Mas Viva lagi.
Untuk bertanya bagaimana nih konklusi terakhirnya.
Saya mau tanya ke Bang Rey ini.
Menjadi satu variabel yang penting juga.
Dalam beberapa waktu terakhir.
Yang kemudian nggak tahu.
Ini bagian dari bargaining posisi.
Atau memang ini menjadi sebuah kecelakaan politik?
Atau seperti apa Anda Amin Rais dalam hubungannya?
Dengan PAN dan koalisi jelang Pilpres.
Kalau menurut saya Amin Rais satu bagian sendiri di dalam.
Di dalam tubuh PAN ini.
Bukan bagian dari dalam orkestrasi strategi.
Dia memang terlihat betul.
Mau melakukan oposisi yang keras terhadap Pak Jokowi.

Itu mungkin pada taraf.
Yang pribadinya sendiri ya.
Sudah nggak bisa dikompromikan.
Bahwa kemudian nanti misalnya katakanlah ya.
PAN tetap mengambil jalur masuk ke Jokowi.
Seperti mereka menerima kursi.
Menpan sekarang ini misalnya.
Ya itu nggak ada masalah bagi Pak Amin Rais.
Tapi posisinya sendiri.
Sebetulnya tetap akan berseberangan dengan Pak Jokowi.
Jadi ini lebih pada pilihan politik personal.
Dan buat Presiden Jokowi itu tidak bermasalah?
Tentu ada, Mas.
Secara moral, secara etik, politik.
Gitu misalnya itu. Ya faktanya sampai sekarang kan berulang kali.
Bahkan saya termasuk misalnya.

Mendorong supaya ada.

Partai yang memang lebih banyak berbedanya dengan Pak Jokowi.
Silakan dipersilakan di luar.
Faktanya sekarang beliau tetap mempertahankan Menpan RB kan.
Dan rasa rasanya nggak akan ada lagi reshuffle.
Menjelang pelaksanaan pilpres ini gitu.
Artinya sikap dari.
Amin Rais.
Bisa juga dibaca oleh Pak Jokowi sebagai tindakan personalitinya.
Bukan tindakan PAN secara menyeluruh kira kira.
Oleh karena itu ya mungkin bisa dipisahkan.
Itulah mengapa saya mengatakan.
Mungkin bagi Pak Jokowi pun.
Tidak ada masalah.
Bahkan pada tingkat tertentu bahkan diuntungkan.
Kalau misalnya PAN masuk selama tentu saja.
PKB menyatakan diri keluar.
Itu aja posisinya nih.
Tinggal PKB dengan PAN saja yang berdua itu.
Yang terakhir, Bang Rey.
Sebelum saya tutup ke Mas Viva.
Menurut Anda, prediksi Anda.
Bacaan Anda.
Pan akan kembali ke pangkuan Jokowi?
Atau akan menyeberang dengan koalisi reuni?
Yang kemudian dideklarasikan saat pilkada kemarin ya?
Akan bergabung dengan Pak Jokowi, 40 akan meninggalkannya.
Jadi faktor ketidakcocokan yang banyak sekali menurut Anda itu tidak akan menjadi masalah.
Dugaan saya gabung dengan Pak Jokowi. Oke.
Seluruhnya tergantung pada PKB.
Kalau PKB tetap ingin di dalam, tapi kalau PKB keluar, potensi 60% ini akan masuk ke kubunya.
Kita tunggu hasil Rakernas nanti bulan April.
Kita akan deklarasikan secara terang kepada masyarakat Indonesia tentang keputusan dari Partai Amanat Nasional di dalam pemilu presiden.
Konstituen Anda ada mekanisme survei dan mendengar aspirasi bawah?
Hasilnya gimana selama ini?
Pan itu partai yang demokratis ya kan.
Karena inherent dirinya itu ketika dia menjadi ketua umum.
Fungsi kritisisme di internal juga sudah jalan.
Jadi ketika PAN melakukan fungsi kritis terhadap pemerintah, itu juga menjadi bagian dari inherent dirinya untuk melakukan fungsi-fungsi kontrol.
Meskipun itu di dalam pemerintahan.
Contoh di DPR kan dia juga menjalankan fungsi kontrol kepada pemerintah kan. Baik.
Baik itu partai pemerintah, pendukung pemerintah.
Partai politik pendukung pemerintah.
Jadi tidak yes man terus gitu ya.
Bahwa fungsi itu adalah dalam rangka untuk penegakan.
Demokrasi agar bisa lebih bagus.
Dan bisa meningkatkan kualitas dalam berdemokrasi.
Tidak untuk merongrong kewibawaan pemerintah.
Jadi intinya bahwa nanti kita tunggu.
Kalimat-kalimat yang moderat ya.
Jadi kalau pindah kanan kiri bisa ya?
Rakernas PAN nanti akan kita tentukan dalam pemilu presiden, koalisi, dukungan nanti akan ke mana.
Mas Viva, tapi yang terakhir sekali.
Selama ini kan PAN itu kan dikenal dekat sekali dengan PKS.
PKS dan Gerindra banyak sekali.
Bahkan ketika pilkada kemarin bergandengan tangan untuk berkoalisi di banyak sekali daerah.
Apakah ada gentleman agreement atau pembicaraan tertulis dan tidak tertulis di depan dan di belakang panggung?
Bahwa akan tetap bersama mereka?
Satu, soal pilkada DKI itu tidak representasi dari pilkada secara nasional.
Dua, konfigurasi politik pilkada itu berbeda dengan konfigurasi politik nasional.
Karena masing-masing konfigurasi politik di daerah.
Itu antara PDIP bergandengan dengan Gerindra, PDIP bergandengan dengan PKS itu hal yang wajar.
Jadi ada ciri khas dalam melakukan koalisi dalam pilkada tidak bisa menjadikan rujukan secara nasional.
Jadi kalau soal reuni reuni itu tidak ada itu.
Jadi intinya bahwa PAN posisinya terang dalam rangka untuk amar ma'ruf nahi mungkar.
Dan dalam penegakan demokrasi di Indonesia agar lebih baik, lebih bagus, lebih berkualitas.
Oke, jadi tanggal berapa April, Mas Viva, keputusannya?
Sekitar pertengahan sampai akhir April nanti kita putuskan.
Oke, pertengahan sampai pertengahan April kita akan melihat bagaimana sikapan, apakah ya, selain rezeki maut dan jodoh tadi.
Apakah PAN juga masih sudah bisa terbaca atau belum bisa terbaca juga? 60-40.
Tapi ini juga pesan untuk Gerindra dan PKS juga jangan GR juga.
Kemarin bergandengan tangan belum tentu akan bergandengan tangan lagi di pilpres kali ini.
kita akan lihat bagaimana perkembangannya
Bapak-bapak, terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini, tetaplah di layar pemilu terpercaya.